Dan mengikuti jalannya proses hukum dengan baik pada kasus Meiliana.
Tidak boleh ada intervensi hakim dan main hakim sendiri pada pihak minoritas atas kasus ini.
Jazuli mengatakan umat Islam juga harus arif dan bijaksana.
Contohnya dengan tidak memutar pengajian melalui pengeras suara, apalagi di malam hari.
Namun untuk azan, Jazuli mengatakan ini memang seharusnya tidak mendapat protes.
Ia mengatakan masalah keyakinan sangat sensitif.
Jika sudah ada pihak yang tersinggung, maka sulit untuk mengendalikan respon.
Yang dilakukan secara masif dan tidak terkendali.
Ada orang yang menghina, tentu ada hukum yang mengatur.
Karena itu sebagai negara hukum harusnya kita menggunakan pendekatan pendekatan hukum.
Hanya saja masyarakat ini kan tingkat intelektualnya memang beda-beda.
Ada orang yang cuma mikirnya emosi, ada orang yang mikirnya sampai kepada pikiran yang.
Wah, ini harus dilaporkan ke polisi.
Karena itu langkah yang paling real dan konkretnya adalah.
Jangan menyentuh keyakinan saudara-saudara kita yang sudah diakui agamanya di Indonesia ini.
Yang kedua, jangan main hakim sendiri ketika melihat ada sesuatu yang bertentangan.
Dengan hukum yang berlaku di Indonesia ini.